Terima kasih Anda masih bersama kami.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini mengubah eks lokalisasi menjadi kebun anggrek.
Iya, tidak hanya anggrek, lokasi wisata baru di Surabaya ini juga dilengkapi dengan laboratorium pembudidayaan anggrek.
Yang bisa menjadi tempat edukatif untuk anak-anak.
Indah dan cantik, inilah wajah terkini dari eks lokalisasi Sememi Jaya 2 Surabaya.
Yang diubah oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menjadi kawasan wisata baru di Kota Pahlawan.
Di tengah lahan seluas 1,5 hektar, Pemkot Surabaya membangun kebun anggrek berisi ribuan koleksi tanaman anggrek.
Kebun anggrek baru ini pun menjadi tempat hiburan edukatif bagi warga.
Khususnya anak-anak yang dulunya bersinggungan langsung dengan bisnis prostitusi.
Dulu ini kan itu banyak pohon-pohon pisang sama pohon-pohon karet kayak gitu kan. Kalau hujan.

Sudah bersih, bagus.
Senang.

Sore-sore. Nggak perlu jauh.

Kalau sore buat foto-fotoan ini, Bu? Iya. Tak hanya kebun anggrek.
Saja, Pemkot Surabaya juga menyulap bangunan.
Rumah bordil menjadi laboratorium budidaya anggrek.
Di laboratorium ini, tanaman anggrek dikembangbiakan dengan sistem kultur jaringan.
Untuk sementara, baru ada 4 jenis bunga anggrek yang dibudidayakan di laboratorium ini.
Sementara masih ada beberapa macam aja, Phalaenopsis, Cattleya, sama Dendrobium.
Kalau ini ruang lab apa ini, Bu?
Ini ruang lab laboratorium kultur jaringan.
Sedangkan yang ada di belakang ini adalah tanaman yang sudah siap untuk di greenhouse.
Jadi ini proses.
Aklimatisasi, yaitu proses pengeluaran bibit dari botol kita keluarkan.
Setelah itu kita proses aklimatisasi.
Kita pemberian tanpa pemberian pupuk sama sekali.
Kalau ini cuma skala apa pembiakan vegetatif aja.
Jadi sistemnya cuma hanya perbanyakan.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku
Sengaja mengubah eks lokalisasi Sememi Jaya 2 ini menjadi kawasan wisata baru di Surabaya.
Untuk membuka lahan perekonomian baru.
Bagi warga sekitar, Pemkot Surabaya juga akan memberikan pelatihan kepada warga setempat.
Agar mampu membuat kerajinan ataupun membudidayakan anggrek untuk dijual kepada pengunjung kebun nantinya.
Jadi kita ingin mengembangkan kawasan ekslokalisasi untuk mereka berubah kan apa namanya pekerjaannya.
Jadi yang bisa kita lakukan karena kita sudah membeli beberapa wisma.
Kita gunakan warga untuk kita ajarkan bukan hanya mereka membuat jamur, tapi juga pasca panennya gimana.
Terus ini kemudian saya ingin punya kebun anggrek.
Dan kemudian ternyata kita punya ahli-ahli pertanian yang dia bisa mengembangbiakkan anggrek.
Dan insya Allah nanti bulan depan mungkin bulan ini, akhir bulan ini saya resmikan untuk kebun anggrek kita.
Warga bisa gunakan ini untuk usaha.
Kebun anggrek ini rencananya secara resmi akan dibuka sebulan lagi.
Karena saat ini, Pemkot Surabaya tengah mempercantik kawasan kebun anggrek ini dengan wahana swafoto.
Serta lukisan-lukisan anggrek di sekitar kebun anggrek ini.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.